Mendapat perlakuan tidak sopan, seorang jamaah calon haji dan keluarganya terlibat pertengkaran dengan petugas keamanan Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Keributan terjadi karena keluarga calon jamaah haji tidak terima diusir saat sedang berkunjung. Dia datang-datang memukul saudara saya, kacau itu. Seorang
dia datang datang memotong saudara saya kanca itu
Sukolilo, Surabaya. Calon jemaah haji bersama keluarganya ini pun ribut dengan petugas keamanan dan nyaris baku pukul. Bahkan, meski sempat dilerai petugas kepolisian, namun keributan kembali terjadi. Keributan justru terjadi antara salah seorang keluarga jemaah calon haji dengan salah satu anggota kepolisian yang tengah berjaga.
Keributan berhasil diredam setelah salah satu anggota keluarga jemaah calon haji sempat menangis histeris untuk melerai keributan.
Keributan ini berawal dari pengusiran yang dilakukan petugas keamanan kepada keluarga calon jemaah haji untuk keluar dari dalam area asrama haji.
Keluarga jemaah tak terima dengan pengusiran tersebut lantaran dilakukan dengan berlebihan dan tidak sopan.
Ini masih ada jamaah, tapi sudah diusir sama petugasnya, Pak.
Ya kalau jamaahnya nggak ada, boleh kita diusir, sedangkan kita jauh datang dari Malang, Pak.
Itu semoga petugas-petugas yang seperti itu diproses, Pak.
Sementara panitia penyelenggara ibadah haji tidak terlalu mempermasalahkan kejadian tersebut dan menganggap hanya kesalahpahaman biasa saja.
Mungkin ada miss saja.
Tentunya kita sebagai panitia tentunya kita terapkan aturan yang ada kan, jadi seperti itu.
Meski keluarga calon jemaah haji memilih meninggalkan asrama haji, namun mereka berharap.
Pemerintah menindak petugas yang berperilaku tidak sopan sehingga keributan dengan keluarga jemaah tidak terjadi lagi.